Tahun reformasi ternyata masih menyisakan sejumlah hal yang masih misteri.
Dan belum terselesaikan oleh negeri ini.
Tapi kemudian berbicara mengenai reformasi, tentu kita juga berbicara.
Mengenai tokoh-tokoh yang terlibat dalam pusaran reformasi saat itu.
Bagaimana kemudian tokoh-tokoh reformasi menjalani kehidupannya saat ini?
Kemudian apa pandangan mereka terhadap Indonesia setelah 20 tahun reformasi berjalan?
Saya saat ini bersama dengan Bapak, tokoh dan juga guru bangsa.
Presiden ketiga Republik Indonesia, Bacharuddin Jusuf Habibie.
Eyang, terima kasih untuk waktunya.
Eyang sudah cukup sehat, sudah cukup kuat sekarang?
Saya kemarin masih berenang 45 menit.
Waktu reformasi tengah berjalan ketika kerusuhan tanggal 12, 13, 14 Mei.
1998, Eyang kan sebagai wakil presiden yang kemudian di situ Pak Harto sedang tidak berada di Indonesia.
Itu. Yang boleh ceritakan pada kami bagaimana situasi saat itu kemudian.
Bagaimana yang harus Eyang hadapi melihat kejadian-kejadian seperti itu?
Begini, kalau presiden sedang tidak berada di dalam negeri dan terjadi sesuatu, maka wakil presiden harus bertindak.
Tapi wakil presiden hanya bisa bertindak jikalau sudah ada konsensus atau ada konsult dengan presidennya.
Karena yang dipilih oleh rakyat itu presiden.
Bapers itu hanya membantu.
Nah, dalam hal itu Pak Harto sedang di Kairo.
Dalam pertemuan di G8.
Di Kairo itu tiap hari saya harus laporkan keadaan sama Pak Harto.
Untung kan ada satelit, bisa pakai telepon, tidak ada masalah.
Jadi dalam hal itu tidak ada kendala teknik, teknologi.
Cuma bedanya tidak bisa Skype.
Ada kemudian komunikasi yang disampaikan dari komunikasi.
Kemudian yang disampaikan oleh Pak Harto kepada Eyang saat itu?
Ya, pokoknya satu, kita sangat berkepentingan supaya kerusuhan di bumi Indonesia itu bisa di isolate.
Dan tidak bisa mempengaruhi secara negatif terhadap kehidupan masyarakat.
Karena kita mementingkan yang utama adalah kepentingan masyarakat luas.
Jadi banyak sekali terjadi.
Ada di detik-detik yang betul saya tulis.
Kalau bicara soal detik-detik yang menentukan.
Yang di situ juga ada cerita bahwa di tanggal 19 Mei 19
Kemudian ada pidato dari saat itu Pak Harto menyatakan bahwa seolah-olah meragukan kemampuan Eyang untuk bisa memimpin Indonesia.
Ketika Pak Harto menyatakan mundur atau berhenti dari presiden?
Itu kenapa Eyang bisa sampai muncul seperti itu?
Saya tidak tahu.
Pertama, beliau mengadakan konferensi pertemuan dengan tokoh-tokoh agama di Istana Merdeka.
Datang ke situ.
Nah, saya bukan tokoh agama, tokoh teknologi.
Tapi saya ada ketua dari Ikatan Cendekiawan Muslim se-Indonesia.
Saya tidak tahu.
Bahwa mau ada pertemuan dan diundang juga.
Bahkan tidak diundang?
Ya tidak diundang, kalau diundang saya hadir dong.
Masa nggak mau hadir?
Jadi saya tidak tahu.
Jadi saya kerja.
Karena masalahnya banyak.
Karena ada yang Pak Harto yang ya dia udah sepuh.
Pak Harto 15 tahun lebih tua dari saya.
Tiba-tiba tahun 96 saya buat air show.
Wah, tambah populer lagi.
Tapi Ibu Ainun sakit.
Dikatakan Ibu Ainun sakit keras.
Terus saya sampaikan sama Pak Harto.
Saya minta dengan hormat.
Saya tidak diikut sertakan dalam kabinet jabatan apa pun juga.
Karena saya sudah waktunya saya harus dampingi istri saya.
Harus bergantian mendampingi.
Karena dia yang sakit.
Sudah dia dampingi saya.
Waktu saya sudah membuat S3.
Waktu saya berjuang sendiri.
Saya pulang ke Indonesia di sana.
Sekarang dia sakit.
Saya tidak boleh.
Kemudian apa kata Pak Harto ketika Eyang?
Waktu ya bilang begitu.
Dia banyak alasan.
1001 macam.
Terus akhirnya dia tahu.
Baik beliau maupun saya.
Mungkin Anda bagian besar bangsa Indonesia.
Adalah orang yang percaya pada Tuhan Yang Maha Esa. Ya, amin.
Dia bilang, serahkan sama Tuhan lah.
Kamu juga usah banyak pikir-pikir.
Ya saya bicara dengan istri saya.
Anda bilang benar Pak Harto itu.
Serahkan sama Allah.
Terus dijadikan begitu.
Saya kira ya bagaimana?
Akhirnya tambah konyol lagi.
Tidak ada wakil ketua pengganti.
Jadi 7 orang itu Habibie sendiri.
Alasannya saya protes apa pun juga.
Setiap orang hanya diberikan 24 jam.
Saya juga hanya 24 jam.
Tidak bisa saya laksanakan begini terus.
Saya juga manusia dengan kendala-kendala.
Para.
Semuanya. Iya.
karena keadaan tidak benar
Saya harus.
saya entonces ditunggu
لا.
Presiden dilantik sendiri.
Wakil presiden dilantik sendiri karena dipilih sendiri.
Tidak satu paket.
Tiba-tiba baru berapa? 2 bulan.
Sebelum dia lengser.
Diadakan pertemuan, oh, itu orang-orang yang
Dari apa yang beragama.
Pokoknya Pancasila itu lima silanya. Mulai dengan ketuhanan Yang Maha Esa.
Dia hanya mikir ke Tuhan Yang Maha Esa. Keadilan sosial mana?
35 harus seimbang.
Saya protes gitu.
Pak Harto kalau di proses saya dari Pak Harto dekat sekali.
Ya, dia senyum aja, udah. Ya.
Tiba-tiba saya lagi kerja menyelesaikan banyak masalah.
Datang Jimly masih hidup, tanya aja sama dia.
Apa yang dikatakan Pak Jimly? Jimly.
Jimly dan Akbar Tanjung.
Akbar Tanjung tiba-tiba datang.
Mereka ketemu, ada Pak Harto itu di situ.
Karena mereka dari HP.
Kok saya nggak ada diikutsertakan?
Ada yang lain-lain.
Saya kenal semua.
Mereka juga anggota HIPI.
Kenapa ketuanya tidak diundang?
Karena saya sebenarnya udah.
Punya pendapat yang Berbeda dengan berbeda.
Terus saya dengar, dia dengar-dengar.
Jadi Istana Merdeka Selatan.
Saya lihat didampingi oleh Akbar, Jimly, dan Wati Pratiknyo dan sebagainya.
Malamnya harus ketemu dengan presiden.
Saya bilang sama dia, jangan pelin-pelan dong.
Saya kan tidak mau jadi wapres.
Tidak mau jadi ini.
Tapi Bapak mengatakan saya harus begitu.
Kenapa tadi mengatakan mempertanyakan?
Kalau terjadi apa-apa dengan dia.
Apakah saya bisa mengatasi semua?
Apa itu? Cara-cara begitu.
Dulu dirayu saya supaya ikut, saya tidak mau, istri saya sakit.
Tidak diundang disampaikan begitu.
Kamu.
Apa jawab? Mau.

Lalu kira-kira apa yang kemudian membuat Pak Harto
Kemudian memutuskan hal yang berbeda dengan pidatonya pada tanggal 19 Mei?
Karena dia tidak bisa menahan gelombang.
Waktu zaman kalau keadaan yang tenang baik itu, laporan rutin mungkin tiap bulan satu kali, apalagi Pak Harto udah 30 tahun presiden terus, dia udah hafal semua.
Dan orang-orang yang dulu di tempat-tempatnya itu bekas ajudan dia atau dan sebagainya. Dia pindah. Juga dari partai. Dia ketua Dewan Pembina Golkar, dia yang paling tinggi.
Sekarang. Waktu itu makin lama meningkat. Itu protes masalahnya nilai rupiah terus turun. Bahan pokok terus berkurang. PHK bertambah.
Capital flight, investment yang tadi datang lari.
Laporannya tidak lagi satu bulan satu, mungkin tiap hari satu.
Saya termasuk yang membuat laporan. Jadi Dia dapat laporan.
Dapat pertama dari siapa? Dari pimpinan MPR.
Dari keluarga besar Golkar, pimpinan DPR.
Terus dia dapat dari Golkar sendiri.
Terus dia dapat dari Menteri Dalam Negeri, Menteri Luar Negeri.
Terus dia dapat.
Pokoknya ada 10.
Kalau satu laporan itu dua halaman, udah 20 halaman.
Ya kalau semua yang sama.
Dapat dari Bakin.
Saya kan tidak tahu.
Enak aja.
Waktu tiba-tiba saya jadi, karena saya tahu saya harus beri lapor.
Saya beri lapor.
Itu sudah tiap hari dua kali atau sudah apa namanya.
Tiap jam kota berubah terus.
Untuk orang tua kan susah toh.
Jadi dia makin ruwet.
Mungkin karena itu dia tidak tahan lagi. Mungkin.
Perang batin maksudnya ya?
Karena dia waktu itu usianya berapa tuh? Dia.
Saya kurang lebih 7.
15 tahun ya. 75.
Ya kalau rutin yang biasa lumayan. Wah.
Demonya di sini.
Anda belum, Anda udah lahir ya?
Itu bukan main di jalan bagaimana.
Nah itu saya juga bilang sama dia.
Bu panggil toh.
Jangan hanya dengar dari saya.
Saya tidak tahu.
Alasan dia nggak mau.
Terus akhirnya pokoknya saking banyaknya begitu mungkin.
Karena itu dia tidak tahan.
karena memang sesuai dengan konstitusionalnya
Dia punya hak.
Karena waktu Pak Harto menentukan dia mau lengser.
Dia tentukan itu hari Rabu malam.
Dan dia tentukan itu setelah saya bertemu dengan dia.
Kan saya tiap hari ketemu at least dua kali dengan presiden.
Bukan sebagai wapres.
Nah, waktu itu saya baru dari Pak Harto.
Bicarakan mengenai
Dan.
Antara lain dia sampaikan.
Susunan kabinet baru.
Kasih lihat sama saya.
Jadi saya pada saat ini.
Bukan kepada Wapres.
Kepada ketua dari keluarga besar Golkar.
Sebenarnya ketua.
Keadaannya itu begitu gawat.
Begitu banyak masalah-masalah.
Saya sudah bilang sama Pak Harto.
Bahwa sebaiknya panggil itu pimpinan.
Dari fraksi sendiri.
Jangan hanya dari saya.
Yang saya diajarin.
Sebagai ahli konstruksi pesawat terbang.
Tapi cek lebih baik.
Saya kan bisa buat kesalahan.
Dia nggak mau.
Saya tidak tahu kenapa.
Waktu saya lapor.
Saya akan reformasi kabinetnya.
Saya sudah cerita dia.
Panggil yang tokoh-tokoh.
Saya ganti undang.
Tapi udah lewat kan.
Sudah kita sudah selesaikan.
Dia panggil mursyid.
Ini kabinet situ dan saya.
Selalu begitu mekanismenya.
Apalagi situ sekarang.
Kan wakilnya juga pegang.
Minta satu demi satu.
Setuju kan enggak? Ya.
Pasti alasan.
Tadi lebih banyak, saya tidak setuju.
Akhirnya kamu yang menentukan kabinet.
Untuk menyenangkan Bapak.
Padahal salah semua.
Tapi kalau Bapak
Dengan pertimbangan apa saja.
Seperti saya mau.
Dan tidak kamu.
Saya dengan Pak Harto.
Ada beberapa orang-orang yang di situ.
Berkenan dimasukkan dalam kabinet.
Diak.
Tidak bablas masuk kembali.
Tapi ada beberapa.
Bukan saja kita aja.
Saya bilang.
Udah dapat ya?
Tidak setuju dengan alasan.
Ada yang saya terima.
Anda tidak bisa terima.
Saya juga punya pengalaman.
Saya akan umumkan kabinet itu.
Bukan sebagai market.
saya akan landik
Saya akan sampaikan.
Saya akan lengser.
Yang benar aja.
Dia udah capek, kasihan orang tua itu.
Akhirnya dia kan.
Dia 15 tahun lebih tua dari saya.
Dia kenal saya umur 12 tahun.
Jadi apa dia lihat?
Ya udah adalah satu kan.
Dia kasih begini tangannya sama saya.
Dari jabatan saya.
Sebagai Presiden Republik Indonesia.
Saya bacakan pernyataan ini.
Pada hari ini.
Kewajiban Presiden Republik Indonesia.
setelah sembilan belas mei seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pak Harto memutuskan untuk berhenti.
Menjadi Presiden Republik Indonesia.
Pimpinan Indonesia diserahkan kepada?
Ketika itu terjadi.
Saya sempat membaca sedikit bahwa
Yang juga pada saat pelantikan.
Saya baru tahu bahwa manusia yang berkuasa itu.
Paling sepi ya.
Apalagi kalau berkuasanya.
Dalam waktu saya itu.
Saya presidennya Habibie.
Kita perlu consult.
Eyang, kita kemudian beralih ke
Masa setelah pelantikan.
Kemudian setelah ada.
Pak Arto kemudian.
Waktu komunikasi terakhir.
Melalui telepon dengan Pak Harto.
Yang kita masuk ke.
Bagaimana saat itu kemudian?
Ada sesuatu hal.
Atau ada keputusan.
Yang kemudian membuat
Indonesia cukup gempar saat itu.
Nah, keputusan apa?
Saat itu untuk dicopot jabatannya?
Ya, soalnya begini.
Tiap kepala staf datang.
Seenaknya sendiri ke presiden.
Pangkostrad apalagi.
Dekat, jadi saya lihat.
Saya bilang mulai segera.
Kepala staf datang.
Menganggap saya sebagai presiden.
Pertama, saya nggak punya waktu.
Jalan 32.
Sebelum menghadap saya harus ada koordinasi.
Jadi kalau datang bersama dengan Pangap,
Dia boleh sendiri-sendiri.
No exception.
Kepala staf itu.
Itu saya sampaikan.
Yang kita berbicara mengenai reformasi.
Saat ini.
Setelah 20 tahun?
Sudah selesai kah atau sudah terpenuhi?
Tujuan reformasi 20 tahun yang
Kita belajar dari.
Pengalaman kita sendiri.
Dan kita belajar dari.
Amerika sekarang demokrasinya belum sempurna.
Padahal dia udah 200 tahun.
Dia perang saudara.
Jadi banyak orang-orang Amerika.
Yang korban dalam perang saudara.
Dibandingkan semua pengorbanan.
Perang Dunia Pertama.
Dan perang di Timur Tengah.
Padahal belum sempurna.
Jerman dua kali perang.
Karena terlalu banyak politik.
Kalau Jerman aja.
Membutuhkan lebih dari 100 tahun.
Dengan dua perang dunia.
Masa kita harus selesai?
Dalam 20 tahun deh.
Yang bener aja.
Kita lihat kenyataan.
SDM 20 tahun yang lalu.
Kita konsentrasi pada SDM.
Karena itu penting.
Itu harus kita perhatikan.
Mulai dari kandungan.
Sekarang mudah lagi.
Dan kita harus bisa bertukar pikiran.
Sangat sekarang konsentrasi.
Sama anak-anak muda.
Anak muda antara usia.
Sampai 40 tahun.
Tapi tidak boleh kader.
Yang jejaknya nyata.
Tidak pakai S1, S2, S3, S lilin.
Tapi bahwa benar-benar ada dia punya jejak-jejak yang nyata.
Dan dia utamakan kepentingan rakyat.
Bisa dibaca di internet.
Ini kita harus formasi.
Kalau saya diskusi dengan sumur saya.
Saya udah tua.
82 tahun. Wah.
Nggak bisa dirubah, nggak.
Jadi tulang punggung reformasi untuk meneruskan semua itu Pemuda, pemudi Indonesia. Ya jelas dong. Iya dong. Dan
Itu kenyataan.
Indonesia itu 70% itu.
dia berusia dua belas tahun
Jadi memang mereka yang harus dibangun.
Ya, mereka kita harus.
Beri arahkan yang baik. Tapi beri.
Budaya, berikan tanggung.
Berikan kehidupan dalam suatu
Demokrasi. Terima kasih banyak ya.
Jawabannya, untuk pandangannya tentang Indonesia. Terima kasih. Ya, terima atas pertanyaan.
Yang konstruktif. Itu harus begitu terus. Ya.
Reformasi 20 tahun yang lalu ternyata masih menyisakan pekerjaan rumah.
Dari negara maupun pemerintah untuk diselesaikan.
Tetapi masyarakat yang berbudaya menjadi jawaban.
Bagi terciptanya tujuan reformasi 20 tahun lalu bagi Indonesia.